Pergerakan nilai tukar rupiah terhadap mata uang dolar Amerika semakin melemah.
Mata uang Garuda bahkan hampir mendekati level Rp16.000 per dolar Amerika.
Berdasarkan data kurs referensi Bank Indonesia, Jakarta Interbank Spot Dollar Rate.
Nilai tukar rupiah menyentuh level Rp15.943 per dolar.
Mengutip data investing.com, kenaikan ini terjadi lantaran imbal hasil obligasi Amerika Serikat.
Alhasil, aliran modal asing keluar dari Indonesia dan membuat nilai tukar rupiah terpuruk.
Berdasarkan data Bank Indonesia, terjadi aliran modal asing yang keluar dari pasar keuangan domestik.
Sebesar Rp5,36 triliun pada periode 16 hingga 19 Oktober 2022.
Terdepresiasinya nilai tukar rupiah juga menjadi perhatian pemerintah.
Usai melakukan pertemuan dengan Presiden Joko Widodo di Istana Negara Jakarta Senin siang.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menegaskan pemerintah akan menyingkronkan kebijakan moneter dan fiskal.
Untuk meminimalisir dampaknya, baik terhadap nilai tukar, inflasi, dan pertumbuhan ekonomi.
Keuangan, kita akan pantau terus stabilitas dari sektor keuangan, perbankan maupun pasar modal.
Dan juga lembaga keuangan bukan bank.
Termasuk pergerakan capital flow baik.
Yang in di surat berharga negara maupun di saham.
Dan juga out kalau sedang mengalami penarikan capital, terutama merespons kebijakan di Amerika Serikat.
Kita terus waspadai.
Untuk itu kami sedang menyiapkan berbagai langkah-langkah paket kebijakan nanti.
Agar sektor riil tetap terjaga, masyarakat terutama kelompok menengah bawah daya belinya.
Terutama dalam menghadapi El Nino juga tetap bisa.
Fokus kebijakan BI adalah mengambil langkah preemptif dan forward looking.
Yang diarahkan pada penguatan stabilisasi nilai rupiah.
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 18 dan 19 Oktober 2023 memutuskan.
Untuk menaikkan BI
Suku bunga deposit facility dan suku bunga lending facility juga naik masing masing sebesar 25 basis point.
Saat ini investor global sedang menantikan kebijakan suku bunga The Fed yang akan digelar pada November mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.